Walaupun operasi aku berjalan gak lancar.
Dan gak sesuai yang kita harapkan.
Sudah berbuat yang terbaik untuk aku.
Gue harus kuat.
Apa pun yang terjadi sama gue.
Gue harus kuat jalanin semua.
Demi anak yang ada di kandungan ini.
Dia nggak salah apa-apa.
Aku harus cari kamu ke mana lagi, Siri?
Aku telepon kamu gak angkat.
Sekarang malah kamu matiin handphone kamu.
Aku cari kamu ke kampus nggak ada.
Pas aku cari ke rumah kamu malah diusir.
Sama satpam kamu.
Harus cari ke mana lagi sih?
Aku nggak mungkin, Ri.
Gak mungkin ngebiarin kamu dalam masalah seperti ini sendiri.
Ini tuh kesalahan kita.
Kenapa kamu harus menjauh?
Harusnya tuh kita bisa melalui masalah ini tuh sama-sama.
Haris, lama banget sih angkat teleponnya.
Ya maaf tadi Haris habis dari kamar mandi.
Tanti mengurus kamu dengan baik kan?
Aku suruh gak datang ke sini lagi.
Aku takutnya ngerepotin dia.
Kamu gimana sih?
Itu pasti cuma alasan kamu aja.
Kenapa sih kamu gak mau kasih kesempatan buat Tanti?
Tanti itu wanita yang baik.
Dan mama yakin.
Dia pasti akan jadi istri yang baik.
Dan ibu yang baik buat anak-anakmu nanti.
Ma, tapi aku sama sekali tuh gak mencintai Tanti, Ma.
Aku tuh gak mau menyakiti dia.
Ini pasti gara-gara Riri ya?
Kamu masih suka ketemu sama dia?
Atau jangan-jangan memang dia yang pengaruhin kamu.
Supaya kamu jangan deket sama Tanti.
Kenapa diam aja?
Cepat atau lambat.
Semua ini pasti akan ketahuan juga.
Bener kan? Bener apa kata mama selama ini?
Dia itu emang perempuan gak bener.
Baru juga sebentar Andi ke Amerika.
Tahu-tahu dia udah hamil aja.
Gaul sama laki-laki mana lagi dia?
Riri hamil anak aku.
Kamu jangan bercanda, Riz.
Ini gak lucu.
Enggak, Ma, Haris serius.
Kamu waktu itu bilang sama Andi.
Kalau kamu itu cuma pura-pura pacaran sama Riri.
Bahwa kamu cuma deket sama Riri.
Supaya Karin jangan deketin kamu lagi.

Nggak percaya.
Kamu juga jangan bodoh.
Jangan mau kamu dibohongin sama perempuan itu.
Itu Riri pasti hamil sama laki-laki entah yang mana.
Terus dia ngaku-ngaku itu anak kamu.
Ma, Mama kenapa sih, Ma?
Mama selalu aja berpikir buruk tentang Riri, Ma.
Dan aku yakin, Ma.
Anak yang dikandung sama Riri itu adalah anak aku.
Riri itu memang racun.
Dia itu menebar kebohongan dan mempengaruhi kamu, Haris.
Mama gak mau anak-anak mama diperdaya sama perempuan gak bener itu.
Sampai kapan pun Mama gak akan ikhlas.
Ma, Ma dengerin Haris dulu.
Kenapa jadi begini?
Perempuan itu memang.
Pembawa masalah buat keluargaku.
Kalau Andi sampai tahu.
Dia bisa meninggal.
Aku gak akan membiarkan Riri.
Menghancurkan hidup anak-anakku.
Okay, I will leave you here, but after this, you have to go back to your
Oke. Ma.
tapi setelah ini
Walaupun operasi aku berjalan gak lancar.
Dan gak sesuai yang kita harapkan.
Sudah berbuat yang terbaik untuk aku.
Bye.